Seperti yang saya sudah janjikan, kalau Anda mengikuti perjalanan CNN Indonesia Connected.
Seperti di tahun-tahun sebelumnya merayakan momen Lebaran.
Kita akan melihat bagaimana suasana Lebaran atau Hari Raya Idul Fitri yang ada di luar negeri.
Warga negara Indonesia di sana. Kita akan melihat, saya ajak Anda kita akan ke Korea Selatan.
Sudah bergabung dengan saya malam hari ini ada langsung duta besarnya.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan, ada Pak Umar Hadi.
Pak Umar, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin Pak Dubes.
Waalaikumsalam, Mbak Tiffany. Saya juga ingin mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri untuk semuanya pemirsa. Terima kasih.
Terima kasih Pak Dubes. Kayaknya ini lagi santai-santai ya setelah seharian menggelar open house.
Sepertinya untuk warga negara Indonesia yang ada di sana. Boleh di-share dong, Pak Dubes, bagaimana suasana.
Kemeriahan walaupun jauh dari tanah air, dari kampung halaman.
Bagaimana tetap menghadirkan nuansa.
Atau momen Lebaran di Korea Selatan?
Syukur Alhamdulillah pada pagi hari tadi kita sudah dapat menunaikan ibadah salat Idul Fitri.
Bersama-sama dengan masyarakat Indonesia yang berada di kota Seoul.
Namun di Korea Selatan ini ada lebih dari 50 masjid di berbagai kota di Masjid Indonesia.
Di berbagai kota di Korea Selatan.
Di mana warga Indonesia, ya, teman-teman kita, khususnya para pekerja migran Indonesia.
Mereka secara swadaya bergotong royong melaksanakan juga salat Idul Fitri di dekat tempat bekerja masing-masing.
Jadi kira-kira ada 50 lokasi di seluruh Korea Selatan.
Kalau open house itu kita rencanakan besok hari Sabtu. Karena hari Jumat ini kan setelah salat Id.
Kebanyakan warga kita langsung kembali bekerja.
Jadi mudah-mudahan besok hari Sabtu, hari libur mereka dari pabriknya bisa sebanyak-banyaknya datang ke KBRI.
Jadi besok full day sepanjang hari KBRI akan menggelar open house.
Nah, akan seperti apa suasana open house besok?
Apakah hanya diperuntukkan, hanya membuka pintu untuk warga negara Indonesia saja?
Apa juga tidak menutup kemungkinan mungkin dari tahun-tahun sebelumnya.
Ada juga nih warga lokal yang pengen tahu sebenarnya kalau Lebaran.
Itu kayak gimana sih?
Ya, prinsipnya open house ini pintu KBRI kita buka lebar-lebar.
Kebetulan di kota Seoul ini, KBRI itu satu kompleks, ya, satu compound.
Ada kantor, ada perumahan, ya, apartemen para staf, ada wisma duta besar di situ.
Jadi kita enak sekali.
Jadi siapa saja boleh datang.
Tentunya yang paling semangat kan adik-adik.
Mahasiswa, ya, teman-teman para pekerja migran, juga warga Indonesia lainnya.
Seperti yang dari perkawinan dengan warga negara Korea.
Tapi juga tidak lepas teman teman kami dari koleha, para diplomat dari negara negara lain.
Juga pejabat-pejabat pemerintah setempat dan sebagainya.
Mereka bisa datang dan tahun lalu pun datang ke open house kita.
Pak Dubes, kayaknya tahun ini juga open house-nya akan kedatangan tamu spesial karena kabarnya ada beberapa atlet dari cabang atletik Indonesia.
Juga sedang bertandang ke Korea Selatan untuk mengikuti Korea Terbuka 2018 ya.
Ini menjadi salah satu uji coba Asian Games nanti.
Itu mereka juga akan datang ke sana, Pak Dubes?
Betul, kita sudah tahu ada atlet-atlet atletik ya.
Tadi pagi juga waktu salat Idul Fitri ada atlet-atlet taekwondo.
Yang sedang pelatihan di sini untuk persiapan Asian Games.
Kita sempat foto-foto bareng lah, sempat selfie-selfie kan.
Nah, mereka juga besok akan datang.
Jadi prinsipnya kita terbuka.
Ya, kita pasti dong besok ada ketupat, ada apa namanya rendang, ada makanan-makanan khas Indonesia di waktu Lebaran ya.
Dan juga kita selalu siapkan panggung terbuka.
Siapa saja dari.
Karena kelompok-kelompok masyarakat kita di sini itu punya grup-grup kesenian, kebudayaan masing-masing.
Ada Reog Ponorogo, ada Kuda Lumping, ada gamelan, ada orkes dangdut, ada band heavy metal, semua boleh main di sini.
Oke, jadi kayaknya kalau saya dengar penjelasan dari Pak Umar nih, warga negara Indonesia di sana tidak hanya banyak tapi juga solid-solid semua ya.
Berarti nggak akan susah untuk menghadirkan kerinduan akan kampung halaman di open house besok, apalagi soal makanan.
Tapi pertanyaan saya Pak Umar, apakah dari menu-menu makanan itu mungkin ada yang dimodifikasi dengan gaya atau taste Korea Selatan, makanan-makanan Korea, mungkin ada rendang kimchi atau apa gitu?
menarik juga itu

Tapi saya kira enggak. Karena bahan-bahan makanan ya, bumbu-bumbu gampang di sini, tidak terlalu sulit untuk didapat.
Karena warga Indonesia di Korea Selatan ini jumlahnya sudah sekitar 40 ribu orang.
Ribu di antaranya itu pekerja migran.
Ya, mereka di sini sekitar 4 sampai 5 tahun ya.
Jadi ada satu kota namanya Ansan, kurang lebih 1 jam dari kota Seoul.
Itu di situ banyak sekali orang Indonesia.
Sehingga ada satu jalan itu ada restoran dan warung Indonesia ada sekitar.
Dari situ ada, ya jadi catering juga nggak susah di sini.
Dan juga ada toko bumbu-bumbu dan sebagainya.
Jadi alhamdulillah untuk bikin apa namanya bikin rendang aja sih nggak susah lah gitu ya.
Tapi boleh ya ide saya tadi ya, rendang kimchi boleh ya, boleh loh dicoba loh Pak Umar loh.
Kalau nasi goreng kimchi sudah pernah bikin, kalau rendang kimchi belum pernah.
Pak Umar terakhir, kan kalau misalnya untuk menghadirkan menu masakan Indonesia sebenarnya nggak terlalu susah.
Tapi kalau misalnya buat Pak Umar pribadi, apa yang paling dikangenin dari Indonesia yang mungkin agak susah didapetin dari sana?
Saya kira saya dan banyak teman teman di sini itu para pekerja kita di sini, terutama yang paling dikangenin pasti keluarga lah ya.
Kan kita jauh dari keluarga, dari orang tua, dari sanak saudara.
Ya, kalau makanan saya kira apa namanya tidak begitu sulit lah ya.
Duren pun ada di sini.
Singapura. Jadi ya kita menikmatilah di sini rame-rame.
Terima kasih Pak Umar Hadi, Duta Besar Indonesia yang berada di Korea Selatan.
Sekali lagi selamat merayakan Hari Raya Idul Fitri. Salam juga untuk seluruh warga negara Indonesia yang ada di sana.
Ya, tidak hanya di Indonesia saja.
Yang punya atau memiliki.
ya tidak hanya di indonesia sendiri
ya tidak hanya saja yang punya atau memiliki tradisi lebih